Lo sampein ya terima kasih gue ke dia.
Hampir aja gue hajar dia abis-abisan.
Gue pikir dia mau nyari ribut sama gue.
Belum pernah kan?
Dia kelilipan sama itu.
Ya udah, kalau gitu sekarang balik ke rumah sakit ya.
Lo harus cepet sembuh.
Tapi lo temenin gue kan.
Usus goreng di rumah sakit.
Iya Ran, bener kata Putri.
Emang sih lu baru jadian, lagi indah-indahnya.
Tapi kan masih ada waktu lain.
Biarin Putri di rumah dulu.
Iya, tenang aja sih, Ran. Lagi.
Gue harus hubungin Citra.
Citra gak jawab telepon gue lagi.
Tante Nawang jalan ke arah plaza.
Kalian.
Jangan sampai dia lihat kalian.
tante nawang yang keliatan
Gimana ya caranya gue cegah Tante Nawang?
Biar dia gak ngeliat Putri sama Pangeran.
Aku cinta sama.
Putri, Tante.
aku cinta sama putri tante
tante nawang yang keliatan
Mau ngapain?
Lagi si manusia itu.
aku cinta sama putri tante
tante nawang yang keliatan
Rizky pasti ngomong begitu cuma buat ngalihin perhatian Tante Nawang.
Mau ngapain lagi sih manusia itu?
Tante Nawang jalan ke arah plaza. Kalian harus cabut, jangan sampai dia lihat kalian.
Gue terpaksa pakai cara seperti ini supaya gue bisa nunda waktu sampai Citra baca WA gue.
Nyokap lo ada di sini. Jadi Rizky lagi berusaha buat ngalihin perhatian nyokap lo.
Kita harus pergi dari sini, ayo.
Tak, cepetan tak. Tak, bantuin tak.
Lebih enak kita bicara di sana ya, Ki.
Tega banget sih. Saya mau nolongin bawa tabung oksigen.
Ya maaf, Pak Regar.
Untung aja kita sempat kabur sebelum Tante Nawang bisa lihat kita.
Mendingan sekarang kita kembali aja ke hospital.
Ke rumah sakit.
Udah cukup deh.
Saya sport jantung gara-gara nemenin kamu.
Bener kata Pak Regar.
Takutnya Om Alex ngeliat yang ada kita semua kena sembur.
Belum lagi kalau Bu Nawang tahu.
Aduh, ya masih mending disembur.
Kalau Dead Flowers yang dibubarin gimana?
Gak mungkin.
Bad Flowers itu kan udah kayak keluarga kedua buat gue.
Gak mungkin gue biarin bubar.
Hari ini gue bisa jadian sama usus goreng tersayang.
Plus Pak Regar.
Sama cewek itu.
Itu pacar gue yang bener.
Sama Rizky juga kali.
Kalau Rizky nggak ada bantuin kita, belum tentu lo berdua bisa jadian kayak gini.
Lo sampein ya terima kasih gue ke dia.
Hampir aja gue hajar dia abis-abisan.
Gue pikir dia mau nyari ribut sama gue.
Belum pernah kan?
Dia kelilipan sama itu.
Kalau gitu sekarang balik ke rumah sakit ya.
Lo harus cepet sembuh.
Tapi lo temenin gue kan usus goreng di rumah sakit.
Nanti gue jenguk.
Benar kata Putri.
Emang sih lu baru jadian, lagi indah-indahnya.
Tapi kan masih ada waktu lain.
Biarin Putri di rumah dulu.
Iya, tenang aja sih, Ran.
Lagi nih si Putri juga gak mungkin ke mana-mana kok.
iya kan put
Aja mereka lagi kasmaran.
Tuh, benar kata cewek itu.
Kayak gak tau aja sih.
Gue kan ingin deket deket sama Putri.
Lo juga enak, Tak.
Lo juga, Gio, deket sama cewek itu.
Dia itu punya nama.
Sebut yang benar.
Siapa sih? How?
Masalahnya bukan hanya itu, Ran.
Kalau misalnya Putri ke rumah sakit sekarang.
Terus ketemu sama bokap lo.
Emang lo mau kalau Putri dimarahin?
Ya enggak lah, Cit.
Gue jadi jealous sama kalian semua.
Tak bisa sama dia.
Kayaknya gak ada halangan gitu untuk percintaan kalian.
Memang cinta penuh halangan tidak pernah berjalan mulus.
Contohnya seperti saya dengan my ex future wife.
Sakitnya tuh di sini.
Sakit yang tidak berdarah.
Kalian akan menghadapi rintangan, ya.
Penuh dengan jalan yang berliku-liku dan terjal.
Ding.
aku akan mencarimu
aku akan mencarimu
aku akan mencarimu
aku akan mencarimu
aku akan mencarimu
Ki.
Perasaan kamu.
Itu tante.

Dari perhatian kamu yang tulus ke Putri.
Dan itu dari pertama kali Putri kenalin tante ke kamu.
Tante udah bisa lihat.
Rizky itu anak yang baik.
Dan selama ini aku lihat dia sangat tulus dengan Putri.
Tapi kenyataannya Putri lebih memilih pangeran daripada Rizky.
Sudah berkorban untuk aku dan Putri.
Tapi rasanya masih berat untuk menyetujui mereka bersama.
Tapi aku gak mungkin maksain perasaan Putri.
Karena aku tahu cinta itu kan gak bisa dipaksakan.